Seorang penerjun payung dari Korps Marinir TNI Angkatan Laut.
Mendarat darurat di pohon palem setinggi 3 meter.
Di halaman rumah warga di Jagakarsa, Jakarta Selatan, Kamis siang.
Saksi yang melihat kejadian tersebut sontak kaget.
Dan membantu mengevakuasi prajurit tersebut.
Bersama parasutnya menggunakan sebilah bambu.
Peristiwa kandasnya prajurit yang sedang latihan terjun payung.
Terjadi akibat cuaca buruk dan angin kencang yang melanda wilayah ibu kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.